Dia bisa ketahuan sama teman-temannya Afif, rekan kerja.
Afif bisa ketahuan dia cuma pura-pura hamil.
Aduh, kacau deh ini urusannya.
Aku harus cari dia sekarang.
Kamu mau cari ke mana?
Ada satu klub, tempat favorit Cynthia clubbing.
Aku akan ke sana sekarang.
Nih, asal Mama tahu.
Penyakit yang diidap Syifa itu.
Adalah penyakit warisan dari keluarga mama.
Dia mengidap penyakit yang pernah diidap oleh mama dulu.
Itu satu bukti.
Kalau Syifa itu adalah cucu mama juga.
Davin, aku udah harus buru-buru pulang.
Kamu kenapa buru-buru sih?
Suami kamu kan lagi gak ada di rumah.
Dia lagi sibuk di luar.
Emangnya kamu mau tidur sendirian di rumah?
Iya, tapi kan kamu tahu sendiri Tante Sylvia tuh orangnya.
Kamu kan bisa kasih alasan ke mereka.
Aku mau kita kayak dulu lagi.
Kita seneng-seneng, kita party.
Kalau suami kamu.
Pasti gak pernah ngajak senang-senang kamu kan?
Suami aku tuh orangnya ngebosenin.
Ngebetein, paket komplit lah semuanya.
Dan aku yakin.
Kalau kamu selama ini.
Hanya berpura-pura di hadapan mereka.
Kita senang-senang kayak dulu lagi.
Kita harus melepaskan semua.
Saya.
Setiap kali aku berusaha untuk menghapus.
Aku semakin merasa ingin selalu bersamamu, Bella.
Aku.
Aku ingin membahagiakanmu.
Tapi sekarang itu semua nggak mungkin.
Aku nggak mungkin.
Kecelakaanmu dengan Afif.
Aku gak mungkin merebut kebahagiaan.

Kata Bibi, makanannya udah siap.
Makan dulu ya, Pa.
Papa sedih ya karena Tante Bella nggak pulang.
Pa, Kenzo ikut sedih, Pa.
Kenzo kangen banget sama Tante Bella.
Kenzo kangen banget dibacain dongeng lagi sama Tante Bella.
Pa, Kenzo juga kangen sama Dede Syifa.
Gimana keadaan dia?
Papa juga nggak tahu.
Gimana keadaan Dedek Syifa sekarang?
Papa nggak tahu kapan Dede Syifa sembuh.
Nggak boleh ikutan sedih.
Kenzo masih bisa berdoa untuk Dedek Syifa supaya Dedek Syifa cepat sembuh.
Terus kenapa papa nggak temenin Tante Bella aja di rumah sakit?
Biar Papa nggak sedih karena Tante Bella jauh dari Papa.
Enggak sayang, kan udah ada Om Afif.
Jadi papa nggak perlu nemenin Tante Bella lagi.
Kenapa sih sekarang Tante Bella sama Om Pangeran Kodok terus?
Om Afif itu baik.
Jangan panggil dia Pangeran Kodok.
Cynthia ke mana sih?
Telepon juga susah lagi.
Aduh, tuh anaknya bener-bener bikin khawatir aja.
Udah malam, kenapa belum tidur?
Mama khawatir, Pak, Cynthia belum pulang.
Aduh, mama ya. Masih aja mikirin si Cynthia.
Mikirin cucu mama dong.
Cucu mama. Papa ini gimana sih?
Cucu di dalam kandungannya Cynthia itu cucu mama yang sah, Pa.
Cucu mama yang sebenarnya.
Setiap malam, Pa, Mama selalu berdoa sama Tuhan.
Supaya Cynthia melahirkannya lancar, aman, sehat, semuanya tidak ada halangan rintangan.
Kalau sampai benar-benar terjadi berarti doa mama dikabulkan sama Tuhan.
Tidak seperti Papa sama Afif.
Tidak pernah peduli, tidak pernah mendoakan.
Berarti mungkin juga nih di rumahnya Laura.
Kan harusnya ngasih kabar dong.
Jadi nggak bikin orang panik begini.
Cynthia belum pulang.
Ini apa yang udah dilakukan anak kamu sama anak aku ya, Sil?
Ini pasti karena Afif ataupun Bella ya telah melakukan sesuatu yang membuat Cynthia sakit hati.
Dan ini ya, ini semua salah kamu, Sil.
Kalau terjadi apa-apa dengan anak saya, kamu yang harus tanggung jawab ya, Sil.
Kamu yang tanggung jawab.
Aduh, ampun, itu anak ke mana coba dia tuh?
Oke, Cynthia, Cynthia.
Nomornya nggak bisa dihubungin.
Gak bisa dihubungin nomornya, Rafiq.
Aduh, apa yang mesti dilakukan?
Aku tahu betul otaknya Cynthia, anak aku itu.
Aku pikir-pikir ya, kenapa Cynthia itu sampai bela-belain nganterin Afif ke rumah sakit untuk nemuin anaknya itu?
Karena dia itu pingin sendirian.
Ini benar-benar gila, Laura.
Mudah-mudahan aja Cynthia nggak party gila-gilaan.
Dia bisa ketahuan sama teman-temannya Afif, rekan kerja.
Afif bisa ketahuan dia cuma pura-pura hamil.
Kamu benar banget.
Aduh, kacau deh ini urusannya.
Aku harus cari dia sekarang.
Kamu mau cari ke mana?
Tempat favorit Cynthia clubbing.
Aku akan ke sana sekarang.
Aja, ayo kita coba.
Parah tuh orang. Dit.

Aku mau ke toilet dulu sebentar aja.
aku dulu ya
dan lama lama ya
aku mau ke toilet dulu sebentar aja